Sepertinya konferensi pers sudah mulai, kita akan langsung dengarkan apa pernyataan dari BMKG terkait dengan gempa yang terjadi di Lombok malam. Pagi, selamat pagi rekan-rekan media. Terima kasih atas kesabarannya untuk menunggu.
Jadi menyusul press conference kemarin, bersama ini kami sampaikan bahwa baru saja pada hari Minggu. Ini.
Jadi kemarin 19 Agustus 2018, tepatnya pukul 22 lebih 56 menit 27 detik waktu Indonesia bagian Tengah, telah terjadi gempa bumi tektonik dengan kekuatan.
Lokasi pusat gempa berada pada
Posisi 8,28 derajat lintang selatan dan 116 derajat, 71 bujur timur.
Pada jarak kurang lebih 30 km timur laut Lombok Timur.
Dan kedalaman pusat gempa pada kedalaman.

Kemudian beberapa menit berikutnya kami melakukan update dalam waktu 4 menit 6 detik setelah gempa terjadi.
Awalnya data kami peroleh dari 35 sensor.
Kemudian bertambah menjadi 144 sensor dalam waktu 4 menit 6 detik.
Sehingga kami dapat memperbaharui magnitudonya.
Dari 7,0 kami perbaharui menjadi 6,5.
Dengan posisi yang masih sama, yaitu.
Kurang lebih 30 km timur laut Lombok Timur.
Kedalaman 18 km.
Dengan memperhatikan lokasi epicenter gempa bumi yang 6,9 ini.
Yang terletak di ujung timur Pulau Lombok.
Dan diikuti sebaran episenter gempa susulannya.
Yang membentuk klaster epicenter, tayangannya ada? Pak Daryono, tayangannya ada? Jadi saya ulangi, dengan memperhatikan lokasi epicenter gempa bumi magnitudo.
Magnitudo 6,9.
Dan diikuti sebaran.
Episenter dengan sebaran.
Ke arah timur hingga di sebelah utara Sumba.
Jadi merupakan aktivitas gempa baru yang berbeda.
Tidak.
Jangan di apa kabel. Allahu.

Aktivitas gempa yang terjadi berkaitan dengan struktur geologi patah.
Naik Flores, tetapi antara gempa M sama dengan 7,0.
Dengan gempa M6,9 yang baru saja terjadi kemarin.
Memiliki bidang deformasi atau bidang robekan batuan yang berbeda.
Hasil analisis mekanisme sumber gempa menunjukkan.
Gempa ini dipicu atau dibangkitkan oleh deformasi batuan.
Dengan mekanisme pergerakan naik atau patahan naik.
Kemudian dampak gempa M6,9 ini berdasarkan laporan dari masyarakat.
Dan hasil analisis peta guncangan menunjukkan bahwa guncangan.
Dirasakan di daerah Lombok Utara dan Lombok Timur.
Mencapai skala 6 hingga 7 MMI.
Jadi skala intensitas guncangan mencapai 6 hingga 7 MMI.
Sementara itu di Lombok Barat, Mataram, Praya, dan Sumbawa.
Memiliki intensitas 5 sampai 6.
Allahu Akbar, alhamdulillah.

Warna kuning di situ kekuatannya mencapai 6 sampai 7 MMI. Peta ini sangat penting karena dari peta ini dapat
Kita estimasi kira-kira zona-zona mana yang terdampak paling parah, sehingga bagi pertolongan selanjutnya dapat diarahkan ke zona-zona yang kuning.
Itu terlihat di Pulau Lombok, terlihat makin meluas dari lereng Gunung Rinjani, melampar meluas baik ke arah utara.
Timur timur laut dan ke arah tenggara. Sehingga diperkirakan guncangan terkuat di sana dan kerusakan diperkirakan akan terjadi di sana.
Demikian juga di Pulau Sumbawa terlihat warna kuning, terutama tersentralkan, terklaster di Sumbawa bagian.

Itulah yang harus segera dilakukan pertolongan selanjutnya di zona yang berwarna kuning dengan intensitas 6.
Nah, apa maksud skala intensitas 6 sampai 7 mm?
MI, artinya bangunan standar dapat mengalami rusak sedang.
Mengalami kerusakan dan bangunan tidak standar, apalagi yang sudah diguncang gempa-gempa sebelumnya.
Dapat mengalami rusak dengan tingkatan sedang hingga berat.
Yaitu ini yang klaster kuning. Kemudian dengan skala intensitas 3 sampai 4 di situ yang berwarna biru ke arah hijau.
Artinya semua orang merasakan guncangan, namun belum terjadi kerusakan.
Akan tetapi dalam
Kondisi bangunan yang sudah terguncang.
Beberapa kali oleh gempa-gempa sebelumnya.
Bisa saja menimbulkan kerusakan.
Dan perlu kami sampaikan hingga tanggal 20 Agustus 2000.
Pukul 01 lebih 35 menit waktu Indonesia bagian.
Hasil monitoring BMKG menunjukkan telah terjadi.
22.
Kali aktivitas gempa susulan.
Di antaranya 3 gempa bumi dirasakan.
Kepada masyarakat dihimbau.
Agar tetap tenang dan tidak terpengaruh oleh isu yang tidak dapat dipertanggungjawabkan kebenarannya.
Dan karena diperkirakan gempa-gempa susulan ini.
Masih akan terjadi.
Agar masyarakat menjauh dari bangunan-bangunan.
Berada pada tempat yang terbuka.
Dan menjauh dari lereng-lereng gunung, lereng-lereng tebing, lereng-lereng batuan.
Karena gempa-gempa susulan dapat memicu terjadinya longsor.
Atau runtuhan batuan dari atas lereng.
Jadi demikian yang perlu kami sampaikan.
Dan tentu saja kami keluarga besar BMKG.
Menyampaikan rasa prihatin dan duka cita yang mendalam.
Atas kejadian gempa, aktivitas gempa baru ini.
Dengan kekuatan 7.
dan kekuatan tujuh atas tujuh gempa baru ini

Magnitudo.
wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh

Waalaikumsalam. Mungkin ada yang mau bertanya?
Ya.
Yang merah itu.
Jadi dari gambar.
Yang tanggal 5 Agustus.
Itu pusat gempanya warnanya kuning.
Dengan gempa susulannya.
Itu yang berada lebih ke arah barat.
Lebih ke arah naik ke atas lereng Gunung Rinjani.
Warna kuning itu pusat gempa.
Dan gempa-gempa susulannya yang berwarna titik-titik kuning.
Itu yang 5 Agustus.
Tetapi yang tanggal
Itu gempa yang baru.
Yang berada lebih ke timur, Bintang Merah.
Bintang merah itu pusat gempanya.
Berada lebih ke arah timur.
Kemudian gempa-gempa susulannya itu di titik-titik yang berwarna merah.
Jadi yang tanggal 19 warna merah, tanggal 5 Agustus warna kuning.
Jumlahnya berapa?
Sampai jam 1 lebih 35 menit waktu Indonesia bagian Tengah.
Ada 22 gempa susulan.
Namun yang dirasakan ada tiga.
Jadi sisanya hanya tercatat oleh alat.

pada kelepasan di kelas susulan
Ibu kan tadi juga disampaikan bahwa masih ada kemungkinan ada potensi susulan. Kemungkinan akan lebih besar atau seperti apa?
sebenarnya lebih ke luar
Gempa susulan itu kecenderungannya akan melemah.
Tapi lemahnya itu fluktuatif.
Jadi setelah turun bisa naik lagi.
Namun tidak melampaui gempa utamanya.
Itu kecenderungan alamiah yang selama ini kami catat.
Nah, kecuali kalau ada gempa baru.
Yang robek bagian sisi sebelah timur.
Sebelumnya kan agak ke tengah, agak ke barat.
Gitu. Untuk potensi akan ada gempa di daerah lain nggak sih selain di NTB dan Sumbawa?
Jadi di seluruh wilayah Indonesia ini rata-rata setiap tahun terjadi
Kali gempa bumi dengan berbagai kekuatan.
Baik dirasakan ataupun tidak dirasakan.
Nah, yang kekuatannya lebih dari 5.
Magnitudonya itu yang biasanya dirasakan 5 ke atas.
Itu rata-rata dalam satu tahun terjadi 366, 65 kali rata-rata.
Jadi hampir sebetulnya mesin atau sensor kita tuh mencatat tiap hari ada gempa susulan.
Dan kejadiannya bisa di.
Di berbagai wilayah di Indonesia.
Kenapa daerah pada saat ini gempanya itu anomalinya selalu di daerah Sumbawa dan NTB itu? Apakah ada lempengannya? Dan lempengannya itu selalu muncul selalu di daerah-daerah itu kenapa? Sebetulnya tidak hanya di NTB, NTT.
Di daerah lain juga.
Ada, cuma ya, tadi sebenarnya juga.
Bersamaan ada.
Di Padang, ada di
Mana sekitar apa.
Itu yang Indonesia Timur, di Kendari juga ada ya.
Cuman yang merusak kebetulan yang di Lombok ini.
Yang saat ini yang paling aktif di Lombok ini karena kebetulan patahan naik sesar Flores.
Itu yang tergambar garis merah.
Dari barat ke timur itu terlihat kan?
Itu yang diduga sedang bergerak.
Jadi yang memicu adalah yang garis merah itu.
Meskipun sebetulnya dari selatan juga ada tumbukan lempeng Samudra India atau Indo-Australia ke arah Pulau Lombok.
Namun dari data kami tidak terbaca.
Ada guncangan-guncangan yang membahayakan.
Jadi lebih berada di sisi Lombok Utara, yaitu sesar naik Flores.
Itu. Bu, kalau terkait dengan tempat mengungsi yang paling aman itu kira-kira di mana ya? Jadi karena gempa ini kan.
Ya, apa pusatnya kebetulan di darat.
Dan susulannya masih.
Diperkirakan masih akan terjadi.
Jadi yang paling aman adalah di tempat yang terbuka.
Tidak dekat dengan bangunan-bangunan apa pun atau tiang-tiang apa pun atau menara.
Dan jauh dari lereng gunung.
Jauh dari lereng gunung.
Dekat pantai berarti masih aman atau seperti apa? Um,
Kalau yang gempa yang tadi tentunya aman.
Karena tidak berpotensi tsunami.
Kami akan memantau dan menyampaikan perkembangannya terus ya.
Tapi kalau kami melihat lokasi di sana yang paling aman saat ini ya di lokasi pengungsian itu.
Di tanah lapang.
Itu sudah diukur jaraknya dari gunung cukup jauh beberapa kilometer.
Dari pantai juga 2 sampai 5 kilometer.
Jadi itu sebetulnya sudah diperhitungkan.
Insya Allah di situ yang relatif paling aman.
Tanah lapang tadi.
Yang lain kali.
Jadi yang dilihat itu Bu ya.
Kenapa kita menyimpulkan ini adalah gempa baru?
Dari sebelumnya itu yang sumber gempa yang Bintang. Kuning.
Dengan sebaran gempa susulannya ke arah relatif ke arah barat.
Yang kejadian gempa yang barusan ini.
Yang bintang merah.
Dengan gempa-gempa susulannya cenderung ke arah timur.
Kita putuskan bahwa ini merupakan gempa yang berbeda.
Bukan rangkaian gempa susulan dari gempa tanggal 5 Agustus yang lalu.
Jadi ini adalah merupakan, tadi sudah dijelaskan.
Men-trigger atau memicu.
Karena gempa yang tanggal 5 Agustus.
Sudah terjadi 814 kali gempa susulan.
Ya, tentunya batuan yang di sekitarnya.
Nggak kuat menahan ya.
Hanya robek ke arah timur.
Dan ini adalah merupakan gempa yang berbeda dari gempa sebelumnya.
Ya, ke arah barat.
Ya. Timur. Ya, sementara.
Kita dengan data yang ada adalah seperti ini.
Tentunya kita akan tetap monitor.
Ya, nanti akan kita update lagi gempa-gempa susulannya.
Sementara ini kita simpulkan dengan data yang ada adalah ke arah timur.
Gitu. Lalu bisa tolong diklarifikasikan lagi, Pak, itu lokasi secara spesifik lokasi yang terkena gempa itu.
Peta. Peta sek.
Peta berikutnya coba.
Yang ya, nah, oke. Ibu yang Oke.
Jadi kita lihat di peta guncangan ini.
Lokasi yang terdampak yang mengalami guncangan kuat.
Itu yang ditandai dengan warna kuning.
Kuning apalagi mengarah ke orange.
Yaitu ada di Lombok Timur.
Terutama timur, kemudian sebagian di utara.
Kemudian juga di Sumbawa.
Terutama itu, jadi yang warna kuning tajam.
Itu terutama yang mengalami guncangan kuat.
Yang diduga di situ kerusakan dapat terjadi.
Nah, kemudian itu.
Semakin tipis menjadi kuning muda dan hijau.
Itu guncangan dirasakan.
Sebetulnya tidak sampai merusak.
Tetapi kalau bangunan-bangunan sebelumnya sudah terguncang beberapa kali.
Yang harusnya tidak merusak kan bisa menjadi rusak.
Sehingga kami sampaikan juga ke aparat setempat.
Agar dalam pertolongan juga.
Memfokuskan areal yang ditandai oleh warna kuning tadi.
Sekian. Ya, silakan.
itu biasanya sudah lama
Bisa dikatakan sudah.
Nah, ini.
Ini terus terang ini kan peristiwa alam.
Tidak semua kondisi alam itu bisa diukur.
Karena terlalu luas.
Apalagi di bawah bumi beberapa kilometer.
Nah, untuk kami dapat memperhitungkan gempa baru ini.
Akan mengalami gempa susulan berapa lama.
Kami perlu waktu 1-2 hari lagi.
Untuk mengumpulkan rekaman dari berbagai sensor.
Data-data gempa susulan.
Karena berdasarkan pada jumlah gempa susulan tiap jam.
Bagaimana akan semakin rapat.
Atau semakin sering.
Atau semakin jarang.
Dan juga berdasarkan kekuatannya ini.
Apakah masih sangat fluktuatif?
Naik turun, naik turun.
Atau sudah kelihatan trennya?
Sehingga untuk pagi ini kita belum bisa memperkirakan.
Terima kasih. Kalau tidak ada pertanyaan lagi.
Kita cukupkan sampai sini.
Semoga tidak ada.
Kalau susulan masih.
Sebetulnya itu tidak terkait dengan waktu bulan gitu.
Cuma karena kebetulan habis terjadi patah yang kuat.
Itu belum bisa keluar semua.
Jadi masih ada yang tersisa di dalam batuan kulit bumi.
Nah, gempa-gempa susulan itu melepaskan energi-energi sisa tadi.
Nah, kemudian malam tadi.
Ada bagian dari batuan itu yang robek.
Karena patahan itu kan.
Pergeseran antar dua blok batuan. Nah,
Ini ada bagian yang sudah lepas.
Tapi ada bagian yang belum lepas.
Nah, yang belum lepas ini.
Slip atau robek.
Dan itulah yang
Dirasakan sebagai guncangan gempa.
terima kasih pak
Ya, demikian tadi kita dengarkan bersama konferensi pers.
Tepatnya disampaikan oleh.
Ibu Dwi Korita Karnawati.
Ada beberapa hal yang ingin saya
Dari apa yang tadi disampaikan oleh BMKG.
Yang pertama adalah setelah.
Diperbaharui mengenai data gempa.
Maka tidak lagi 7,0 magnitudo.
Tapi menjadi enam.
Yang terjadi di Lombok Timur.
Di Nusa Tenggara Barat.
Gempa ini juga merupakan.
Gempa yang baru.
Ini disimpulkan oleh BMKG.
Karena letaknya yang berbeda.
Dengan sebaran gempa yang sebelumnya terjadi.
Yakni lebih mengarah ke timur.
Di ujung Pulau Lombok, NTB.
Gempa yang sebelumnya.
Ini lebih mengarah ke barat.
Sehingga disimpulkan bahwa ini merupakan.
Aktivitas gempa yang baru.
Dan bukan bagian dari gempa susulan.
Dari gempa yang terjadi.
Pada tanggal 5 Agustus yang lalu.
Dan gempa yang baru ini.
Dipicu oleh deformasi batuan.
Dengan mekanisme patahan naik.
Dan tadi juga.
Ibu Dwi Korita.
Mengimbau kepada masyarakat.
Untuk menjauhi daerah-daerah.
Yang dekat dengan lereng gunung.
Dan lebih baik tinggal di
Yang memang letaknya ada.
Dan untuk menghindari bangunan-bangunan yang mudah roboh.
Yang berpotensi berbahaya.
Jika terjadi gempa susulan.
Karena gempa susulan ini.
Masih akan terus terjadi.
Dan sekali lagi.
Bahwa gempa ini tidak berpotensi.
Adapun gempa ini kekuatannya.
Dan ini merupakan aktivitas gempa yang baru.
Dan bukan merupakan bagian dari gempa susulan.
Yang terjadi seperti gempa yang terjadi pada tanggal 5 Agustus.
Dan ini terletak
Pusat gempanya di wilayah timur.
Untuk itu masyarakat.
Diimbau untuk waspada dan juga tenang.
Serta menjauhi daerah-daerah yang berbahaya.
Terutama di lereng gunung.
Bahwa masih akan ada gempa susulan.
Yang mungkin besarannya atau skalanya lebih kecil.
Dibandingkan gempa yang terjadi.
Minggu malam kemarin.